Oke, tapering off atau pengurangan stimulus moneter Bank Sentral Amerika Serikat.
The Fed dikala perekonomian masih membutuhkan suntikan likuiditas membawa perhatian dunia.
Terutama para investor yang khawatir akan terjadinya gejolak pasar.
Indonesia disebut sebagai salah satu negara yang rentan akan dampak larinya modal.
Akibat terjadinya pengurangan stimulus besar-besaran oleh The Fed ini.
Bagaimana menakar dampak kebijakan tapering off bagi perekonomian dalam negeri?
Kami bahas pagi ini dengan Joshua Pardede, Kepala Ekonom Bank Permata.
Selamat pagi Aldi, kabar baik.
Baik, Bang Joshua, ini langsung saja dampak tapering off secara langsung terhadap Indonesia.
Apa sih Bang, dan mampukah Indonesia menangkal gejolak yang mungkin terjadi?
Sebenarnya kondisi dari taper ini sudah pernah kita alami sebenarnya 2013 ya.
Pada saat pasca krisis keuangan global 2008, Bank Sentral Amerika Serikat juga mulai mengurangi stimulusnya.
Dengan mengurangi pembelian obligasi pemerintah Amerika Serikat.
Dan dampaknya pada tahun 2013 ini kecenderungan.
Rupiah cenderung melemah dan juga imbal hasil surat utang pemerintah Indonesia cenderung meningkat.
Nah, tapi kondisinya makanya dikatakan sebagai kejadian taper tantrum ya.
Karena memang ini pasar keuangan global tidak siap.
Tapi dibandingkan dengan kondisi saat ini,
Di mana fundamental ekonomi Indonesia juga relatif cukup baik.
Terindikasi dari misalkan inflasi yang relatif rendah.
Lalu juga cadangan devisa juga kita cukup solid ya.
Dan juga likuiditas tetap longgar.
Dan pertumbuhan ekonomi juga beranjak menunjukkan tren yang perbaikan.
Sehingga saya juga meyakini bahwa dampak dari tapering ini bisa kita redam.
Artinya bantalan dari kondisi fundamental ekonomi Indonesia ini.
Akan cukup untuk bisa menangkal terjadinya capital reversal.
Tapi memang tetap kita perlu mengantisipasi bahwa dampak yang most likely akan terjadi adalah.
Kecenderungan di mana rupiah akan.
Sedikit melemah dan juga kenaikan dari imbal hasil surat utang pemerintah Indonesia.
Oke, jadi sedikit ya Bang, kalau kita dibandingkan pada tahun 2013 lalu.
Kalau tidak salah rupiah langsung jatuh dari 10.000 per dolar Amerika Serikat menjadi 12.000.
Kalau kita mengkalkulasi pada kondisi saat ini.
Perkiraan nilai tukar rupiah pada saat tapering off di bulan November itu terjadi.
Bisa ada di range kisaran berapa, Bang Joshua?
Ya, sebenarnya kalau kita lihat pasca FOMC meeting bulan September yang lalu ya.
Ini dampaknya ataupun respon dari pasar pun.
Juga tidak berlebihan ya.
Artinya rupiah kita melihat saat ini juga cukup stabil di kisaran 14.000.
Meskipun kemarin imbal hasil surat utang pemerintah Indonesia agak cenderung meningkat ya.
Sepanjang bulan September yang lalu.
Tapi kami meyakini bahwa rupiah diperkirakan masih akan tetap stabil ya.
Mungkin di kisaran 14.400 hingga 14.600.
Ataupun masih saya pikir levelnya masih di bawah 15.000 ya.
Karena kondisi dari komunikasi The Fed sendiri juga lebih baik.
Dan juga fundamental sekali lagi.
Vulnerability kondisi yang ada di emerging market dan juga Indonesia.
Saya pikir tidak lebih memburuk ya dibandingkan 2013.
Jadi saya yakin bahwa kita akan bisa membatasi ya dampak dari tapering.
Oke, ini menarik juga kalau kita bahas soal surat utang.
Bang Joshua, dikatakan Indonesia rentan karena nantinya surat utang pemerintah atau obligasi kita.
Ini bisa less attractive dibandingkan surat utang yang dikeluarkan oleh pemerintah Amerika Serikat.
Sebetulnya proyeksinya ke depan terhadap surat utang obligasi pemerintah.
Bagaimana, Bang Joshua, setelah tapering off ini terjadi?
Ya, kalau kita lihat saat ini imbal hasil surat utang pemerintah Indonesia ya dengan tenor 10 tahun itu berada di kisaran 6,3, 6,4.
Ya, jadi saya pikir dibandingkan dengan US Treasury yang memang kita lihat di kisaran 1,5.
Saya pikir ini masih tetap menarik ya.
Dan ditambah lagi juga dengan real yield ya, artinya imbal hasil dikurangi dengan inflasi.
Saya pikir masih tetap menarik ya.
Jadi artinya kondisi itulah yang menunjukkan bahwa sekali lagi.
Dan selain itu juga dari tiga lembaga rating internasional masih mengukuhkan Indonesia sebagai investment grade ya.
Meskipun negara-negara emerging market seperti India tahun lalu sudah diturunkan peringkat utangnya.
Jadi saya meyakini bahwa daya tarik investasi di pasar surat utang negara saya pikir masih akan tetap menarik.
Meskipun memang ada potensi peningkatan dari yield ya dengan adanya apa namanya dengan mengantisipasi tapering.
Dan juga potensi nanti kenaikan suku bunga The Fed yang lebih cepat dari perkiraan.
Tentunya ini akan bisa mengurangi ataupun meningkatkan tadi kenaikan yield.
Tapi sejauh ini saya pikir daya tarik investor asing dan juga investor domestiknya pun juga relatif cukup baik.
Dan mengapa saya katakan dampaknya tapering terhadap pasar Sun ini tidak signifikan?
Kepemilikan asing saat ini relatif sudah lebih rendah ya dibandingkan dengan kondisi 2013 ataupun sebelum pandemi ya.
Jadi kami meyakini bahwa dampak seandainya terjadi penurunan di pasar obligasi ini tidak menyebabkan kondisi yang makin memburuk ya di pasar SBN.
Oke, imbal hasil naik namun tidak signifikan.
Mungkin terakhir ya Bang Joshua, ini kan saat ini kita sedang dalam fase pemulihan ekonomi nasional.
Begitu berbagai indikator ekonomi menunjukkan tren yang positif.
Dengan adanya tapering off ini pengaruhnya nanti secara untuk ekonomi kita secara makro.
Ya, tentunya kalau kita lihat dampaknya kepada ekonomi, tentunya yang perlu kita waspadai adalah
Sebenarnya kalau dampak ke ekonomi realnya ya seperti tadi sampaikan juga bahwa harga komoditas trennya sedang meningkat saat ini ya.
Khususnya komoditas ekspor Indonesia, yaitu CPO dan batu bara.
Lalu juga kita melihat bagaimana investasi ini juga menunjukkan tren yang cukup baik ya.
Dengan apalagi dengan implementasi Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang mungkin kita harus tetap mendorong adalah.
Membangkitkan kembali konsumsi rumah tangga ya.
Karena konsumsi rumah tangga ini masih menjadi penyokong utama ekonomi Indonesia.
Ya, jadi artinya dengan upaya pemerintah untuk mendorong tetap implementasi dari anggaran PEN ya.
Mengoptimalkan anggaran PEN dan juga insentif insentif kebijakan lainnya.
Kita harapkan pemulihan ekonomi khususnya dari sisi domestic demand-nya ini akan lebih cepat.
Sehingga kita harapkan dengan pemulihan ekonomi yang lebih cepat pun juga ini akan.
Akan juga membatasi dampak dari pengetatan kebijakan moneter di Amerika Serikat.
Baik, Bang Joshua, semoga optimisme ini terus terjaga ya pada saat nanti tapering off benar-benar dilakukan.
Sehingga kita sudah siap dengan berbagai fundamental yang lebih kuat yang dimiliki oleh perekonomian Indonesia.
Terima kasih Bang Joshua Pardede, Kepala Ekonom Bank Permata sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pagi hari ini. Terima kasih, Aldi.
Selamat pagi Bang Joshua, sehat selalu.